Saya sudah laporan kepada polisi.
Dan polisi sendiri sudah mengadakan penyelidikan seperlunya.
Sekarang ini berada di antara kita.
Bapak Sersan Mail.
Yang akan melanjutkan pemeriksaannya.
Mudah-mudahan saja pada sore hari ini.
Kemari sebentar.
لا.
Kenapa kau obrak-abrik semua isi lemari itu?
Aku mencari liontin berlian yang baru aku beli dari Busu Pangkat.
Sudah benar-benar kau cari?
Udah diobrak-abrik begini masih kurang yakin liontin itu betul-betul hilang.
Lalu siapa yang ngambil?
Mana aku tahu.
Tapi demi Tuhan, Pak.
Aku curiga sama bu guru itu.
Kalau bicara hati-hati, Bu.
Dia kan guru.
Kenapa kau curigai?
Memangnya guru tidak bisa berbuat salah?
Tuh, Pak Marta, buktinya.
Bu Imas kan sudah seminggu pindah dari sini.
Aku juga kan nggak tahu kapan tepatnya liontin itu hilang.
Bisa saja sebelum pindah diambil.
Apa masih belum cukup?
Ibu bikin dia susah.
Minggu yang lalu, Ibu bikin dia pindah dari rumah Ibu.
Dan sekarang menuduh dia melakukan pencurian.
Apa itu masuk di akal?
Ya, mungkin karena dia muda dan cantik.
Semua laki-laki di desa ini membela dia.
Pak Sanusi, Pak Pur, suami saya.
Sekarang Pak Kades juga nampaknya akan membela dia.
Kalau saya berani membela dia.
Tidak karena dia muda dan cantik.
Tapi karena dia benar.
Bagaimana mungkin Pak Kades bisa yakin dia benar?
Padahal seorang tetangga saya.
Memergoki dia menjual emas.
Menjual perhiasan di toko emas Cipanas 4 hari yang lalu.
Saya sanggup bawa orang itu sebagai saksi kemari sekarang juga.
Kalau memang Pak Kades menginginkan.
Saya akan lapor polisi.
Supaya soal ini diusut secepatnya, Bu.
Tapi kalau Pak Kades tidak ambil peduli pada pengaduan saya.
Saya akan mengadukan Pak Gades.
Sebagai kepala desa yang tidak tanggap pada masalah warga.
Saya harap Bu Imas bisa mengerti.
Kedudukan saya yang serba salah ini.
Kalau saya tidak cepat-cepat menangani pengaduan Ibu Ju.
Si isi Cikoneng ini akan mendengar ocehannya.
Dan menurut saya itu.
Akan tidak menguntungkan.
Mas.
Barangkali cobaan yang paling berat buat saya, Pak.
Kalau memang kita harus ke toko Mas Cipanas,
Untuk menjernihkan suasana.
Sebaiknya kita berangkat sekarang.
Supaya situasi begini ini jangan terlalu lama menyakitkan batin saya, Pak.
Payu. Barang dan kwitansi penjualannya masih Bapak simpan? Masih, Pak. Bisa saya lihat? Sebentar. Begini, Pak. Tolong Bapak ingat-ingat. Kira-kira dalam seminggu ini pernah tidak Bapak membeli
Seperlunya. Sekarang ini berada di antara kita Bapak.
Segalanya bisa jelas dan tuntas. Silakan, Pak. Terima kasih. Sengaja saya minta Pak Napis, pemilik toko mas Cipanas ini, untuk hadir bersama kita di sini.
Sebetulnya kasus ini harus diselesaikan di kantor polisi.
Apa yang Ibu katakan bahwa
Seseorang telah melihat Ibu Imas.
Menjual perhiasannya ke toko Mas Cipanas.
4 hari yang lalu.
Ternyata benar sekali.
Dulu tidak satu manusia pun mau percaya kalau saya ngomong.
Mana mungkin mencuri liontin.
Harap tenang dulu, Bu.
Biar Pak Mael meneruskan pemeriksaannya.
Pak Napis harap memberikan keterangan yang benar.
Ibu ini yang datang dan menjual perhiasannya.
Ke toko mas Bapak 4 hari.
Kalau begitu tolong tunjukkan perhiasan.
Dan surat-surat penjualannya kepada hadirin.
Pasti sudah dijual murah.
Padahal saya beli liontin berlian itu dari Bu Supangkat.
Harganya mahal sekali.
Betul ini liontin ibu yang hilang?
Inilah liontin yang dijual Ibu Imas kepada Pak Napis.
bukan pak bukan pak
Betul begitu, Pak Nafis?
Terus mana liontin berlian saya?
Ada, Bu. Harap Ibu tenang.
Perhiasannya Ibu Jum.
Betul ini liontin ibu yang hilang?
Saya kan sudah bilang.
Dia pindah dari rumah saya cuma alasan.
Jangan banyak bicara, Bu.
Sebelum ibu nanti lebih malu lagi.
Kenapa saya mesti malu?
Liontin ini Pak Napis beli dari siapa, Pak Napis?
Dari anak itu, Pak.
Dari dia, 2 hari lalu.
Kenapa Bapak percaya memberi barang semahal itu?
Dari anak di bawah umur.
Liontin ini saya beli dari seorang bapak, Bu.
Yang datang bersama anak ibu.
Lengkap dengan surat-surat penjualannya.
Ibu jangan tanya sama saya.
Saya tahu dia menandatangani kwitansi di atas meterai dengan nama Marta.
Guru SMP yang dipecat karena menipu?
Terus, apa hubungan kamu sama penipu itu?
Sekarang kami persilakan Ibu meneruskan urusan Ibu dengan anaknya.
Di kantor polisi saja, Bu.
Karena urusan dengan Bu Imas saya anggap telah selesai.
Ibu masih harus banyak berhubungan dengan kami di kantor polisi nanti.
Pertama, karena anak ibu mencuri.
Meskipun itu barang Ibu sendiri.
kedua kami masih harus menemani ibu
Kedua, kami masih harus menemukan dan menahan bekas guru anak ibu yang bernama Marta.
Dan yang ketiga,
Itu terserah kepada Ibu Imas.
Apakah beliau akan memaafkan Ibu?
Atau sebaliknya akan menuntut Ibu.
Dengan alasan karena ibu telah merusak nama baiknya.
Sih.
Makanya, Bu.
Berapa kali aku ingatkan.
Lidah itu bisa membela kita, tapi juga bisa mencelakakan.

sebelum lidahmu mengendalikan kamu